Pemanggilan Kapolri bersama jajarannya dalam rangka tugas pengawasan Komisi 3 DPR.
Tentunya terhadap institusi Polri, khususnya terkait dengan oknum-oknum institusi.
Yang ada dugaan terlibat dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Tidak hanya itu, hasil pendalaman Komisi 3 DPR dengan ketiga lembaga.
Yaitu Kompolnas, LPSK, dan Komnas HAM akan ditanyakan ke Kapolri pada hari ini.
Apakah pemanggilan Kapolri menjadi momen evaluasi Polri?
Sudah bersama saya di studio pada hari ini ada Pak Sugeng Teguh Santoso.
Selaku Ketua Indonesia Police Watch. Selamat siang, Pak Sugeng.
Selamat siang, Mas Herano.
Pak Sugeng, menarik sekali ya apa yang disampaikan oleh masing-masing.
Anggota Komisi 3 DPR, anggota Komisi Hukum dari beberapa fraksi ya.
Tadi kita simak, ini banyak masukan terhadap Kapolri khususnya dalam penanganan.
Kasus kematian dari Brigadir Yosua.
Kalau Pak Sugeng melihatnya, apakah dengan pemanggilan ini
Pemanggilan dari Pak Listio Sigit Prabowo ini menjadi momentum atau evaluasi bagi Polri?
Pastinya ya, karena kan memang Komisi 3 itu adalah partner kerjanya Pak Kapolri.
Nah, pada masa sidang ini muncullah kira-kira satu bulan setengah yang lalu.
Kasus yang menurut saya mengguncang apa ya di pusat Polri ya, di pusat jantung Polri, mengguncang.
Dan membelalakan mata kita.
Banyak sekali membelalakan mata ada perwira tinggi kemudian yang lepas kontrol.
Membunuh anak buahnya, yang kemudian terjadi efek gelombang besar ya.
Seperti bola salju yang menggelinding besar.
Nah, ini tentu akan menjadi perhatian Komisi 3 sebagai partnernya.
Ya, poin soal kapasitas seorang jenderal polisi.
Kemudian poin apa lagi?
Kewenangan yang besar, kemudian juga praktek dugaan praktek menutupi atau menjadi.
Menutupi kesalahan sesama anggota polisi yang menyeret sekarang ini sudah memeriksa 90 orang lebih.
Update-nya bukan 83, berarti sudah 90.
Lebih ya.
Orang yang diduga akan terkena proses mungkin pidana.
Orang sudah di patsus, tempat khusus ya.
Ini kan sesuatu yang dahsyat nih.
Oleh karena itu memang Komisi 3 sebagai komisi hukum yang menjadi pengawas Polri.
Harus bisa membuat catatan catatan penting yang harus direkomendasikan nanti kepada Polri.
Catatan penting tentunya sudah dituangkan ya oleh beberapa fraksi yang dari Desmond tadi, ada Pak Adis Kadir.
Tapi kalau Anda melihatnya Pak Sugeng.
Adanya tindak lanjut dari Kapolri.
Jika tidak ada upaya bersih-bersih di tubuh kepolisian, apakah sudah saatnya Kapolri diganti?
Penggantian Kapolri menurut saya tidak relevan ya.
Jadi isu penggantian Kapolri memang dikaitkan dengan respon Polri.
Yang diwakili oleh Pak Kapolri sebagai pimpinannya terkait isu tindakan FS ya.
Ini on the track kalau saya melihat.
Ya, on the tracknya kenapa? Tidak lambat.
Ya Pak ya? Mengalami perlambatan awal, tapi memang itu terkendala teknis pembuktian.
Tapi begitu tanggal 3, tanggal 4, kalau tidak salah Baradae merubah keterangannya, itu pergerakannya cepat.
Bahkan Pak FS segera ditetapkan sebagai tersangka.
Bahkan dalam kasus klasternya kan ada nih, klaster kasus pembunuhan.
Klaster dugaan pelanggaran kode etik.
Kemudian klaster pembenahan terkait Satgasus.
Kemudian ada lagi klaster terbongkarnya dugaan perlindungan perjudian.
Ini dahsyat nih, ya saya melihat seperti itu.
Jadi isu pergantian Pak Kapolri ini menurut saya belum pas lah ya.
Belum pasnya karena masih on the track.
Pak Sugeng, yang menjadi pertanyaan di tengah masyarakat saat ini adalah publik mempertanyakan.
Ini teka-teki kematian dari Yosua ini masih belum ketahuan motifnya apa.
Kemudian juga akan membuat spekulasi liar dari masyarakat.
Ada isu perkosaan, pencabulan, LGBT.
Kemudian ada isu lainnya, judi online sampai motif tersebut terbangun di publik.
Apakah sudah saatnya Polri, khususnya Pak Listio Sigit ini membuka secara transparan ke publik?
Ada dua aspek yang berbeda nih ya, Mas Hera ya.
Publik itu suka pada sesuatu isu yang sangat sensasional.
Tadi ada salah satu LGBT ya, sudah disebut oleh Mas Hera.
Karena saya tidak pernah mau menyebut itu, tapi saya kutip saja.
Ini kan sesuatu yang sensasional.
Kalau kasus yang namanya pelecehan, ya, kemudian pemerkosaan, ancaman itu tidak sensasional ya.
Publik mengharapkan memang ada sesuatu yang dirilis yang sifatnya memenuhi kehausan akan berita sensasional.
Yang kedua, di dalam penegakan hukum itu tidak penting tuh ternyata ya.
Di dalam penegakan hukum pasal 340 yang kemudian terbongkar ini, itu dalam aspek hukumnya cukup dibuktikan bahwa.
Kehendaknya FS melakukan pembunuhan itu sudah dilakukan.
Ada beberapa waktu, ada jeda waktu antara munculnya kehendak dengan tindakan membunuh itu ada jeda waktu.
Dan FS sudah sampaikan.
Bahwa itu adalah karena dia marah, emosi, kehormatannya, harga dirinya diinjak-injak katanya oleh Brigpol Y.
Itu kan alasan dia.
Yang terjadi di Magelang.
Jarak tempuh dan waktunya memenuhi unsur pidana kasus pembunuhan berencana.
Ketika dia marah.
Pelaksanaannya kemudian dalam waktu katakanlah paling cepat jedanya 1 hari bahkan 2 hari.
Ini sudah memenuhi.
Pentingkah Polri untuk menyampaikan motif yang sebenarnya seperti apa?
Nah, ini menurut saya dikembalikan kepada tim sus ya.
Apakah tim sus akan membuka?
Karena isunya sudah muncul.
Menjijikkan, ini konsumsi 18 tahun.
Kalau dibuka akan.
Memalukan kedua belah pihak.
Ya kita kembalikan kepada tim.
Kalau dikembalikan pada tim sus, kalau kita berkaca dengan kasus lain dibuka saja Pak Sugeng.
Ada isu perselingkuhan yang terjadi.
Ada isu pencabulan.
Diketahui oleh publik sebelum ke proses peradilan.
Tapi tim sus kan mengurusnya adalah mengurus penegakan hukum.
Bukan mengurus soal isu ya.
Penegakan hukum nih yang diurus ya.
Tetapi isu itu jangan salah nih.
Tim sus juga harus memahami.
Isu itu biasanya.
Sebagai indikasi ya.
Yang katanya 900 miliar itu kan baru isu ya.
Nah, tim sus menurut saya terkait motif ya.
Ipw tidak terlalu tertarik dengan motif ya.
IPW memberikan perhatian khusus soal pada praktek penyimpangan oknum Polri dan pemenahan institusi.
Penegakan hukum nanti di pengadilan ya.
Tidak harus ditentukan oleh dari motif.
Nanti di pengadilan.
yang akan membuka
Dalam surat dakwaan.
Kalau Anda menduganya lebih kuat ke mana nih Pak Sugeng?
Ada isu liar banyak di luar sana.
ada konsorsium juga tiga ratus tiga sampai diagramnya mulai munculan
Termasuk juga pengetahuan Brigpol dia terkait praktek lancung FS ya.
Itu yang mana yang benar?
IPW tidak punya pretensi yang mana nih.
Tapi sudah dibuka semua ya.
Tidak tertarik dengan arah motif ya?
Iya, tidak motif ya.
Lebih ke Duren 3 atau Magelang?
Ini kan ceritanya dibuat-buat.
Menurut saya Magelang.
Tiga sampai ke Magelang.
Duren 3 hanya sebagai tempat eksekusi.
Artinya skenario masih dibangun tidak nih Pak dari para tersangka?
Skenario di Magelang?
Ya itu yang
3 DPR menyatakan ada potensi.
Kalaupun ada prank ya.
Dari Magelang gitu ya.
Itu tidak mempengaruhi konstruksi pengenaan pasal 348.
Tidak mempengaruhi ya.
Baik, Pak Sugeng, saya mau masuk terhadap konsorsium 303 dan Satgasus Merah Putih.
Ini pengacara dari almarhum.
Bang Kamarudin Simanjuntak selaku pengacara almarhum.
Pernah menyebutkan Verdi Sambo.
Punya bisnis haram mulai dari narkotika hingga perjudian.
Apakah IPW melihat hal ini dari seorang Ferdisambo sudah menduga ini sudah ada gitu Pak?
IPW mendapat informasi ya.
Bahkan lebih awal ya.
Informasi ini fakta, bukti?
Tidak ada bukti.
Informasi kepada IPW itu selalu sebagai seperti bisikan ya.
Tapi kan karena tidak ada yang membuka, kita sudah angkat dulu.
Ya.
Soal geng mafia juga IPW yang mengangkat ya.
Awal-awal soal obstruction of justice juga IPW mengangkat.
Nah, soal perlindungan praktek perjudian.
Itu kan kemudian apa yang disampaikan oleh IPW dan Pak Kamarudin kan muncul ke publik.
Melalui peredaran secara masif jaringan perlindungan oleh FS kepada bandar bandar judi.
Yang nama-namanya disebut.
Sudah ada tuh.
Nah, kalau narkoba ini sebetulnya yang dahsyat juga kita dapat informasi.
Belum ada yang membuka nih.
Yang membuka siapa?
Data itu tuh kalau menurut saya yang berada di publik itu dari polisi.
Yang bisa membuka dan memiliki akses serta kewenangan untuk membuka informasi itu ya polisi memang.
Kita akan ulas soal konsorsium ini lebih lanjut.
Tapi kita harus jeda, Pak Sugeng.
Masih akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.
Kita saksikan pandangan dari Trimedia Panjaitan, anggota Komisi 3 DPR, Komisi Hukum dari fraksi PDIP yang tadi sedikit membahas soal atensi dari pribadinya terhadap apa yang sudah dijalankan oleh kepolisian untuk tugas pokok dan fungsinya. Dan dia yang
dari berita tersebut
Dari beberapa aspek.
Tapi Pak Sugeng, saya kembali ke Pak Sugeng Agus Santoso selaku Ketua IPW di sini bersama kami.
Pak Sugeng, kita lanjutkan kembali soal konsorsium 303 dari Ferdy Sambo.
Kalau Pak Kapolri ini sudah tegas mengatakan bahwa tidak segan-segan untuk mencopot Kapolda atau kepolisian daerah yang terlibat dalam perjudian, apalagi judi online, Pak Sugeng.
Kalau kita menyimak beberapa pembelaan dari masing-masing Kapolda.
Ada Kapolda Sumut, Kapolda Sumbar yang tegas mengatakan tidak terlibat dalam dana judi, tidak melindungi dari bandar judi.
Apakah dengan suara-suara ini dari masing-masing daerah ada indikasi memang di daerah Kekaisaran Sambo ini sudah sampai ke tanah air Indonesia?
Jadi gini ya, yang paling penting adalah pembenahan institusi supaya tidak ada oknum katakanlah petinggi Polri.
Yang melindungi kejahatan itu paling penting ya, apakah termasuk judi ataupun narkoba.
Nah, yang kemudian muncul di publik adalah dua skema. Yang satu menempatkan Pak FS sebagai pelindung puncak pimpinan.
Yang satu lagi ada lagi yang menempatkan Pak Kaba Reskrim sebagai juga pelindung.
Ini kan menjadi di permukaan.
Supaya tidak menjadi fitnah.
Kepada para pihak ini, Kapolri menurut saya ya melakukan pemeriksaan ya, mendalami ya.
Jangan supaya jadi fitnah berkembang terus. Itu yang pertama.
Kalau temuan IPW di beberapa daerah seperti apa?
Kalau kemudian ada tindakan tindakan ini kan itu mengindikasikan dua hal.
Kapolri tidak ingin bahwa Polri dituduh melindungi kejahatan. Pertama, kedua. Pertama.
Kemudian harus ditindak tegas, walaupun kebijakan ini saya nilai sebagai reaktif ya. Harusnya kan terencana.
Nah, sebetulnya sudah ada kapolda-kapolda yang melakukan penindakan sebelum ini.
Sumbar, Sumatera Barat, ya yang tadi dikatakan. Kemudian Banten, dua di antaranya, ada juga yang lain.
Nah, ini kan perlu juga diperhatikan bahwa kepala-kepala Polda itu tidak itu concern.
Kepada pemberantasan judi dan juga mungkin dan juga narkoba ya.
Oleh karena itu harus diberikan satu clearance kepada masyarakat.
Dan juga dikedepankan asas praduga tak bersalah karena yang kita lihat di tampilan ini.
Ini kan ada nama-nama ya. Ini harus di clearkan ini.
Mungkin perlu dibentuk tim sus juga ya untuk memeriksa ini secara.
Khusus dari kepolisian atau dari DPR?
Tim sus ini menurut saya harus ada fungsi check and balances dari publik.
Mungkin tokoh masyarakat.
Kalau DPR pansus, panitia khusus.
Iya, kalau DPR kan punya kewenangan sendiri ya, pansus.
Ini harus dari Polri.
Ini kalau bisa dijelaskan soal ini dugaan dari temuan IPW ini kan data dari Anda.
Pansus juga saya bisa.
Ini kan data dari Anda ya Pak Sugeng, coba kita lihat bersama.
Simak ada bagan-bagan ya struktur dari konsorsium 303 Ferdy Sambo.
Ini versinya kan ada yang dimunculkan versi yang pro terhadap Sambo.
Dan juga muncul versi lain dari kontra terhadap Sambo.
Ini kalau temuan IPW seperti apa?
Ipw kan tidak punya satu kewenangan ya untuk melakukan penyelidikan.
IPW sebagai fungsi kontrol terhadap kinerja Polri itu memberikan masukan ya.
Masukan kepada Polri dan juga kepada institusi penegak hukum lain lah.
Nah, masukan ini harus dimaknai bahwa Polri masih dipercayai untuk kemudian membenahi.
Ini harus dilihat seperti ini ya.
Oleh karena itu saya katakan ya ini harus diperiksa ya.
Orang-orang yang di dalam diagram ini harus diperiksa juga?
Sampai sekarang masih belum?
Saya tidak tahu, ini kan masukan kepada Polri ya.
Karena ada nama-nama bandar judinya ya.
Sudah ada yang membantah gitu ya di media.
Kan itu kan harus diberi kesempatan juga.
Asas praduga tak bersalah supaya data ini tidak berkembang terus menjadi pembicaraan yang sifatnya menghakimi.
Ini data dari kepolisian sendiri internal atau dari mana ya?
Analisis saya atas dua basis ya.
Bahwa ini saya yakini dari internal kepolisian.
Satu, model penampilan dengan flowchart seperti ini adalah model yang biasa dibuat oleh polisi untuk paparan kasus.
Dibandingkan membuat.
berarti ini a satu ya dari kepolisian berarti ya
Saya yakin dari kepolisian.
Yang nyebar juga polisi.
Konten ini yang dimasukkan kontennya itu konten karena kemampuan memiliki kewenangan melakukan pendataan.
Kemudian bisa juga melalui perlengkapan sadapan ya.
Kan ada nomor-nomor telepon ini. Ya.
Ini dari polisi menurut saya.
Kalau ini dari polisi artinya apa?
Ada kompetisi di dalam.
Koreksi saya jika saya salah.
Kalau saya tidak bisa melihat dengan jelas ini dari tampilan.
Tapi ada nama yang bermunculan di sana, Pak Fadil Imran.
Itu benar termasuk dalam bagan ini atau diagram ini, Pak?
Itu ada disebut di dalam bagan ya.
Oleh karena itu kepada yang bersangkutan harus diberikan hak untuk juga membantah.
Atau menjelaskan apa pun.
Karena menjadi fitnah apabila ini.
Terus berkembang ya.
Tidak diberikan hak untuk menjelaskan.
Berikan kewenangan kepada mereka untuk memberikan pernyataan meskipun tidak diperiksa.
Diminta untuk hadir di Barreskrim Polri.
Itu kan internal ya.
Ini kan bukan proses penyidikan yang masuk pro justisia.
Ini adalah pemeriksaan internal.
Mungkin oleh Irwasum dilakukan ya.
Sidang pelanggaran kode etik tidak?
tidak masuk ke sana
tidak masuk ke sana
Permintaan keterangan ya.
Kalau memang diperlukan seperti itu.
Oleh karena itu kan ini kita kedepankan asas praduga tak bersalah.
Kita bergeser kepada Satgasus Merah Putih nih, Pak Sugeng.
Ini kan menjadi atensi dari dalam negeri termasuk mancanegara yang dipimpin oleh mantan Kadipropam. Irjen.
Apakah IPW melihat Satgasus itu perlu tidak di dalam republik ini?
Kalau kita tahu sampai saat ini masih ada satgasus pangan ya.
Dari kepolisian.
Kalau seperti Satgas Pangan kan itu untuk penanganan isu khusus ya.
Kelangkaan pangan CPO ya.
Itu nggak ada soal.
Yang menjadi soal adalah merah putih ini.
Merah putih nih ya yang disoalkan sudah dibubarkan.
Artinya Polri melihat memang ada hal yang harus dibenahi.
Nah, buat IPW ada 5 alasan tuh ya.
Ada 5 alasan Satgasus itu memang.
Harus dievaluasi dan dibubarkan akhirnya.
Satu, ini menumbuhkan polisi elit.
Karena ada polisi elit, polisi yang lain bisa demoralisasi.
Ketiga, tumpang tindih kewenangan.
Karena Satgas ini punya hak melakukan penyelidikan dan penyidikan tindak pidana yang terhitung mewah.
Tidak ada urgensinya merah putih dibentuk ya dari zamannya Pak Tito?
Dulu ada urgensinya.
Ada urgensi ternyata.
Kalau sekarang ini nggak ada urgensinya.
Setelah kasus Joshua?
Sebetulnya ketika mereka itu diberikan kewenangan menyelidiki 5 tindak pidana yang mewah itu.
Saya bilang nggak ada urgensinya.
Karena ini tumpang tindih dengan satuan satker dalam struktur Polri reserse yang sudah ada.
Kita akan bahas soal bunker yang dicurigai diduga ditemukan di rumah ya.
Rumah dari Irjen Paul Ferdisambo.
Ada uang dolar pecahan Singapura 900 miliar rupiah.
Informasinya apakah itu benar atau tidak?
Singapura apa dolar Amerika?
Ini masih harus kita telusuri juga dari informasi yang berkembang.
Kami akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.